Kawanan perampok beraksi Kamis siang 12 Juli di sebuah rumah mewah di Pekanbaru, Riau.
Petugas kepolisian sempat mengepung rumah korban, namun kawanan perampok ini berhasil kabur dengan membawa hasil jarahan.
Aksi nekat kawanan rampok terjadi di sebuah rumah mewah di Jalan Rawamangun, Pekanbaru.
Perampokan ini pertama kali diketahui oleh tetangga korban yang mendengar suara teriakan minta tolong dari dalam rumah.
Warga yang mendengar langsung menghubungi pihak kepolisian.
Pihak kepolisian yang tiba langsung mengepung lokasi kejadian.
Saat polisi melakukan pengepungan, perampok yang diperkirakan berjumlah 3 orang ini masih berada di dalam rumah dan menyandera penghuni rumah.
Kedatangan pihak kepolisian bersenjata lengkap menarik perhatian warga yang melintas.
Namun saat petugas berusaha membebaskan penghuni rumah, kawanan rampok berhasil kabur dengan membawa sejumlah barang hasil rampokan.
Anggota mendapat informasi, kemudian 7 sampai
Menit sudah sampai di lokasi. Berdasarkan keterangan pembantu dan anaknya bahwa ada tiga pelaku yang masuk ke rumah dengan menggunakan kendaraan bermotor.
Menurut dua orang asisten rumah tangga, perampok menggunakan senjata tajam berupa parang.
Sementara saat kejadian, pemilik rumah sedang tidak berada di rumah.
Kedua saksi kemudian dimintai keterangan guna penyelidikan lebih lanjut.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.